Sebagaimana momen jelang reshuffle sebelumnya, isu perombakan kabinet juga diiringi oleh maraknya penilaian dan analisa terhadap kinerja pemerintahan Joko Widodo.
Salah satu yang disorot adalah performa kabinet dalam mewujudkan revolusi mental, khususnya dalam bidang lingkup pendidikan dan kebudayaan, kesehatan, serta kesejahteraan sosial.
Seberapa besar pengaruh suara publik terhadap keputusan presiden?
Kami akan mengulasnya bersama Sirojudin Abbas, Direktur Program Saiful Mujani Research and Consulting SMRC.
Dan melalui sambungan satelit ada Popong Junjunan, anggota Komisi 10 DPR fraksi Golkar.
Kita akan ke Ibu Popong nanti, kita akan ke Bung Sirojudin dulu atau Bung Abbas panggilnya. Bung Abbas.
Pertanyaan saya begini, apa yang menjadi summary dari keseluruhan hasil survei Anda? Mana yang harus diperbaiki, mana yang sudah baik?
Summary ada dua poin yang ingin kita garis bawahi dari survei kita.
Yang pertama, optimisme masyarakat terhadap perbaikan kehidupan di berbagai sektor semakin tinggi.
Optimisme didasarkan pada kecenderungan perbaikan kualitas presiden dan kemampuan presiden mengawal kebijakan.
Kualitas presiden. Jadi sebelumnya presiden less qualified, sekarang lebih berkualitas.
Di awal tahun 2015 kan terseok-seok juga.
Dan sekarang relatif lebih in charge, lebih bisa mengontrol situasi dan partai-partai politik yang selama 2015 ini menentang sekarang semakin besar yang semakin banyak yang bergabung. Ya.
Itu satu, jadi ada confident di situ.
Yang kedua dari sisi kinerja, kinerja di sektor-sektor yang menyangkut orang banyak.
Itu terlihat menunjukkan tren yang sangat positif.
Misalnya tadi sudah disebut di sektor infrastruktur, ada kesehatan, dan pelayanan umum lainnya itu terlihat ada perubahan.
Nah, yang menjadi catatan penting buat kita, kita sampaikan ke publik, itu di sektor kesejahteraan sosial, khususnya di sektor pengentasan kemiskinan, di sektor penciptaan lapangan kerja, pengangguran.
Dan sektor pemerataan ekonomi.
Nah, itu kelihatan masih jauh tertinggal.
Sebagian besar masyarakat mengatakan tidak ada perubahan, kemudian semakin mengatakan buruk dan mengatakan ada kemajuan hanya lebih kecil dibanding mengatakan yang buruk.
Tapi bukannya itu kemudian bertolak belakang dengan hasil yang dicapai?
Artinya kebanyakan puas dengan yang melibatkan lebih banyak orang, tapi kan pemerataan kan hubungannya lebih banyak.
Dengan lebih banyak orang. Tenaga kerja juga seperti itu.
Ya, persis. Itu sebabnya yang kita tangkap itu dalam sektor itu adalah optimisme bahwa pemerintah akan berbuat baik.
Akan mengambil kebijakan-kebijakan pro rakyat secara konsisten di tahun-tahun yang akan datang.
Ada harapan dari publik bahwa ini kondisi akan menjadi lebih baik.
Meskipun mereka tahu bahwa kondisi saat ini buruk, ya sedikit berbeda dibanding sebelumnya, tapi ada harapan untuk lebih baik.
Ada harapan lebih baik.
Walaupun kondisi sekarang buruk, harapan akan lebih baik kalau ada kebijakan menterinya diganti, kira-kira gitu.
Salah satunya mungkin ini soal perbaikan kinerja kabinet, saya kira bagian yang harus diprioritaskan.
Sorry, ini mengapa kemudian hasil survei ini dikeluarkan mendekati suasana reshuffle?
Jangan-jangan nih orang sinis mengatakan ini sih sebenarnya SMRC membantuin Jokowi nih untuk mengambil keputusan. Jadi ada.
Ada landasannya untuk ngambil keputusan mengganti Menteri Tenaga Kerja, nanti misalnya Menteri Desa misalnya, dan lain sebagainya.
Sebetulnya nggak ada hubungan dengan itu dari sisi riset kita.
Kita memang secara reguler per 3 bulan kita melakukan riset opini publik nasional mengevaluasi kinerja pemerintah.
Dan memahami, membaca kondisi masyarakat terakhir, berbagai aspek.
Memang kita ngambil momentumnya di bulan Juni dan dirilis di Juli ini karena.
Itu kebetulan saja.
2 tahun pemilu presiden. Jadi untuk melihat seberapa tinggi tingkat perbaikannya.
Atau seberapa rendah tingkat misalnya kepuasan masyarakat dari sisi kinerja pemerintah.
Kesehatan cukup baik walaupun sebenarnya ada BPJS palsu yang urusannya juga dengan Menteri Sosial.
Dan juga ada vaksin palsu, begitu. Ada apa namanya hal-hal semacam itu yang kemudian menjadi sorotan publik.
Tapi publik sampai hasil.
Survei kemarin tentu survei tidak dilakukan dalam waktu dekat di bulan Juni.
di bulan juni ya dua ribu dua ratus dua puluh sembilan
Ya betul. Nah, problem itu sebetulnya sudah bisa terbaca lebih dari awal-awal.
Ada dua problem serius terkait dengan program-program kebijakan sosial saat ini.
Yang pertama, pemerintah itu terlalu ambisius ingin melakukan redistribusi pendapatan.
Dan ingin menjangkau ke seluruh publik dengan standar jaminan sosial dan jaminan kesejahteraan.

Terutama di bidang kesehatan ini masih sangat rendah.
Artinya sebenarnya hasil survei itu tidak mencerminkan apa yang seharusnya terjadi.
Memang ada dari sisi kebijakan makronya itu sudah benar dan sangat populis.
Misalnya begini, pemerintah ingin menjamin kesehatan masyarakat.
Betul, itu bagian dari usaha membangun kualitas sumber daya manusia yang baik.
Dan pemerintah mencontoh tradisi di Jerman atau tradisi Inggris misalnya.
Bagaimana mereka menginvestasikan sebagian besar dari pendapatan mereka dari pajak di bidang kesehatan.
Karena itu terkait dengan produktivitas kerja, terkait dengan.
Kekuatan sumber daya manusia dan daya tahan ekonomi secara makro.
Jika mereka mampu memberi kontribusi secara individual.
Nah, sekarang kita tahu persis bahwa.
Lebih dari 70 juta warga negara di Indonesia ini yang mendapatkan jaminan kesehatan itu.
Dia tidak mengiur, itu semuanya ditanggulangi oleh pemerintah.
Sementara yang mengiur itu jumlahnya sedikit sekali.
Itu terdiri dari orang-orang yang bekerja di sektor.
Formal atau orang-orang yang mungkin sudah mengerti manfaat jaminan kesehatan.
Sehingga mereka mau mengiur sendiri.
Baik, saya akan ke Ibu Popong.
Karena kalau dipanggil Ce sepertinya kayak agak kurang sopan.
Ibu Popong, selamat malam.
Selamat malam, tapi saya lebih suka disebut Cece.
Iya boleh deh. Oke.
Ini kan ada negosiasi.
Jadinya Saya lebih suka disebut Cece.
Kau nggak usah bilang ibu.
Bukan tidak sopan, malah saya senang disebut Cece.
Iya deh, oke akur.
Sok, mau tanya apa?
Pertanyaan saya, apakah sampai sejauh ini ada catatan khusus dari Partai Golkar khususnya?
Melakukan evaluasi terhadap kinerja kabinet.
Nah, tentu ada.
Karena memang Golkar itu merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari sistem.
Yang berlaku di negara kita.
Tapi bukan untuk digembor-gemborkan.
Bukan untuk dipublikasikan.
Lain dengan yang profesional.
Yang mengadakan penelitian penelitian.
Yang profesional, kita mah tidak profesional.
Tapi kita melihatnya tentu dari sisi kita.
Tidak ada maksud jelek.
Tidak ada maksud secara politis.
Dan bukan untuk dipublikasikan.
Itu jawabannya. Terus?
Pertanyaan saya kemudian, boleh nggak dibagi sama kita?
boleh enggak dibagi sama kita kira kira
Suasana yang muncul dari evaluasi itu apa kira-kira?
Wordingnya, narasinya apa?
Tidak boleh subjektif.
Kita objektif, artinya yang berhasil ada.
Tapi yang tidak berhasil banyak, kan begitu.
yang tidak berhasil yang mana boleh enggak kita tahu
Bidang-bidangnya bidang apa?
Ya, misalnya ya di dalam bidang pendidikan.
Karena kebetulan saya itu di Komisi 10.
Kebetulan tentu sering rapat kerja.
Dengan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ada tren itu untuk perbaikan.
Saya harus akui itu.
Kemudian di bidang ekonomi kreatif.

Itu untuk perbaikan.
Ya, kenapa saya bilang begitu?
Karena saya sering rapat dengan menteri-menteri itu.
Secara umum Golkar melakukan.
Secara umum Golkar melakukan penilaian.
Holistik terhadap kabinet atau tidak?
Harus nanyanya ke ketua umum, jangan ke saya.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Sebentar Cipopong, kita akan.

kita akan lanjutkan perbincangan ini
Terima
Jadi harus tanyanya eta mah ke Golkar.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bisa bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan saya masih berbincang dengan dua narasumber saya.
Pak Abbas dari SMRC dan Cepopong di gedung DPR.
Saya ke Mas Abbas terlebih dahulu.
Kembali ramai-ramai orang bicara soal reshuffle.
Pertanyaannya, sejumlah kasus mencuat belakangan ini, begitu ya.
Apakah kemudian itu inline dengan hasil survei Anda?
Ya, saya setuju dengan arah pertanyaan Anda.
Pertama bahwa evaluasi publik itu menyangkut hal hal yang dirasakan saja yang.
Sebelumnya ini survei dilakukan Juni tanggal 22 sampai 28 apa 22.
22 sampai 29 di beberapa tempat.
Total di seluruh Indonesia.
Seluruh Indonesia.
Jadi sampel dilakukan dari berbagai daerah di Indonesia.
Ada harapan, tetapi juga ada kecemasan di masyarakat soal BPJS dan soal apa namanya, soal layanan kesehatan ya, obat-obatan.
Pertama gini, bahwa dokter dan pasien sudah lama mengeluhkan problem itu.
Kita menangkap misalnya soal pelayanan yang lambat, harga obat yang nggak.
Lalu juga dari pihak rumah sakit, keluhan itu sudah lama.
Dan kita terbaca juga di sejumlah survei itu bahwa sebetulnya banyak ketidakpuasan di kalangan dokter dan rumah sakit.
Karena paket biaya yang dibuat oleh pemerintah untuk per kasus orang yang dirawat per penyakit itu terlalu rendah dibanding harga normal di rumah sakit swasta.
Nah, paket itulah yang memaksa rumah sakit untuk melakukan efisiensi sampai menurunkan biaya untuk dokter.
Nah, itulah yang memaksa rumah sakit juga untuk mencari alternatif.
Dan bisa jadi disebabkan juga oleh monopoli obat yang sebagian besar, kalau tidak saya lupa persentasenya, tapi sebagian besar itu diimport dari luar negeri.
Dan itu channelnya ternyata, channel langsung ke BPJS.
Jadi BPJS Kesehatan lah yang melakukan pembelian dan pengadaan untuk rumah sakit.
terima kasih pak
Itu. Dan karena
Mahalnya itulah yang kemudian rumah sakit.
Memiliki sejumlah hambatan.
Dalam Walaupun sebenarnya.
Isu soal vaksin ini.
Sudah melakukannya kurang lebih 10 tahun.
Nah, itu dia problemnya.
BPJS juga begitu, karena sebagian.
Besar masyarakat itu tidak sanggup.
Untuk membayar iuran yang normal.
Itu sebabnya itu menjadi.
Ruang pasar untuk para.
Mengambil kesempatan itu.
Itu sebetulnya secara
Sosial dan ekonomi negara ini.
Belum siap untuk menerapkan model.
Pelayanan kesehatan social security yang universal.
Seperti itu dalam.
Kondisi ketika sebagian.
Besar tidak mampu.
Tenaga kerja kita ini berada.
Di sektor informal yang penghasilannya.
Dari sisi tenaga kerja sekarang.
Sampai sejauh ini.
Banyak sejumlah isu yang.
Buruh migran kita, kemudian.
Terakhir ada buruh yang kita.
Import, jadi buruh asing.
Yang sebenarnya bukan.
Tenaga terampil dan.
Terdidik misalnya begitu.
Mereka juga sesungguhnya adalah tenaga-tenaga.
Kasar. Itu kemudian menjadi concern.
Apa namanya, responden atau tidak?
Kita tidak bertanya secara spesifik.
Soal itu tidak, kita tidak punya.
Datanya soal itu.
Tetapi keprihatinan publik.
Itu sudah nyata, mengemuka.
Kementerian Tenaga Kerja itu terlalu
Tenaga kerja yang.
Bekerja di sektor industri atau di sektor.
Tidak urusi. Sementara yang sektor
Luar negeri mereka juga terlalu.
Karena pekerja asing biasanya.
Dibawa bersamaan dengan.
Masuknya investasi asing di sektor-sektor.
Yang padat karya di dalam negeri.
Misalnya sektor energi.
Di sejumlah proyek yang.
Berkaitan dengan PLN misalnya.
Pembangkit listrik yang didatangkan.
Dari Cina, investornya, kontraktornya.
Dari Cina mendatangkan tenaga kerja.
Dari sana juga.
Baik, apakah Cepopong sudah
Bergabung kembali bersama kita.
Kementerian di bidang lingkup.
Pembangunan manusia dan kebudayaan masih terbilang baik.
Anda setuju dengan itu ya?
Apakah ada catatan catatan?
Di balik hal yang sudah.
Dicapai oleh mereka?
Menempatkan diri Cepopong adalah.
Selaku anggota DPR di
Nah, selama ini.
Ini kan masuknya kesra.
Masuknya kan kesra.
Nah, selama ini.
Itu belum pernah rapat dengan kami.
Kalau yang kementerian-kementerian.
Itu selalu mengadakan rapat.
Dari hasil rapat.
Tentu kami sudah bisa menilai.
Tadi sudah Ceu Popong katakan.
Ada yang memang baik.
ada yang memang tidak baik
Memang belum baik.
Tapi yang belum baiknya.
Lebih banyak dari yang baiknya.
Dan ini tentu.
Oleh mereka. Kemudian berdasarkan
Yang kami lihat di lapangan.
Kurang lebih 4-5 kali.
Itu kan kami mengadakan reses.
Ya, melaksanakan reses.
Dan reses itu artinya kembali.
Untuk kontak dengan.
Untuk bertanya, untuk mendengar.
Nah, dari hasil hasil hasil hasil.
Ya tentu kami sudah bisa.
Itu lebih akurat.
Karena rakyat lebih suka.
Kepada kami daripada kepada.
Kepada kepala dinas.
Mereka itu lebih terbuka kepada kami.
Sering bertemu dan sering rapat.
Penilaiannya cukup baik.
Nah, pertanyaannya kemudian apakah
Ada catatan soal.
Menteri Koordinator yang katanya belum pernah.
Rapat sama sekali.
Dalam hal ini Ibu Puan.
Bagaimana akan dicatat, ketemu juga belum.
Akan kami catat.
Kapan belum pernah rapatnya juga.
Jadi kami belum pernah.
Yang sudah dikerjakan oleh beliau.
Karena memang belum pernah rapat.
Tapi kalau secara objektif.
Menteri koordinator itu gampang-gampang.
Apa? Yang bekerjanya kan menteri.
Artinya harus mampu.
Dan kelemahan di
Negara kita itu bukan.
Hanya di bidang kesra saja.
Di hampir semua bidang.
Ya adalah tidak ada.
Atau hampir tidak ada.
Nah, pertanyaannya dibalik. Masing-masing.
Menteri jalan sendiri-sendiri.
Adalah hal yang
Sangat mahal di negara kita itu.
Kalau misalnya menteri-menterinya.
Saya ulangi sekali lagi.
Jadi menteri koordinator itu.
Pertanyaannya begini, kalau menterinya.
Kalau menterinya dinilai bagus.
Menteri-menterinya yang berada di.
Di bawah koordinasi menteri koordinator ini.
Bagus semua kinerjanya.
Bagus atau tidak.
Karena kami berhadapan. Betul.
Pertanyaan saya gini. Kami mendengar.
Kami melihat sendiri laporan laporannya.
Pertanyaan saya begini.
Cepopong, kalau misalnya menteri-menterinya.
Berjalan dengan baik lah.
Apakah kemudian karena
Menteri koordinatornya mengkoordinir dengan baik.
Belum tentu. Bisa diterima?
Belum tentu, kan bisa jalan.
Nah, dalam arti kata.
Kan tadi saya mengatakan.
Saya tidak bisa menilai.
Karena bertemu juga dalam rapat.
Belum. Jadi tidak tahu.
Keluhan beliau itu apa.
Masalahnya itu apa?
Dan ditemui oleh beliau.
Itu kan belum pernah tahu.
Kemudian saya tadi.
Mengatakan tidak semua menterinya baik kan?
Saya baru nyebut.
Dua kan tadi itu.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Badan Ekonomi Kreatif.
Karena itu masih baru.
Bayi ya, tapi sudah.
Bayi ajaib lumayan, ya kan?
Nah, itu lumayan sektor.
Wisata itu melejit.
Biaya budget untuk.
Sampai hampir 5 triliun sekarang itu.
Pariwisata itu adalah investasi.
Untuk masa datang. Baik, Cepopong.
Saya akan beralih ke Pak Abbas.
Kembali, apakah ada
Sampai sejauh ini bagaimana?
Level Menko lah gitu. Kalau kita.
Permasalahkan soal Menko.
Tadi? Kita punya penilaian.
Tetapi sampai sejauh ini kita.
Belum publish karena.
Untuk diumumkan ke publik.
Oke, berapa persen yang dinilai?
Melaksanakan kinerja dengan baik?
Persepsi opini publik saja. Jadi.
Bukan pengukuran atas betul-betul.
Atas kinerja secara real.
Karena realnya itu misalnya soal.
Seberapa besar penyerapan
Anggaran, seberapa baik program.
Dilaksanakan, seberapa baik anggaran.
Itu satu. Yang kedua, ukuran yang berikutnya.
Seberapa baik target.
Dan seberapa konsisten dengan target itu.
Publik menilai itu?
Tidak. Anggaran dan lain sebagainya. Justru itu publik nggak bisa.
Menilai yang teknis itu.
Jadi mereka menilai pakai rasa atau?
Dari yang mereka rasakan dan mereka
Lihat dari berbagai sumber.
Informasi, sumber informasi yang paling
Banyak ya TV, ya.
Koran, ya media sosial.
Sekarang. Jadi sumber informasinya.
Sangat terbatas. Nah, soal yang teknis itu.
Mereka tidak tahu. Oleh karena itu.
Meskipun secara teknis sejumlah menteri.
Itu dianggap baik.
Opini publik belum tentu mengatakan.
Bisa jadi opini publik mengatakan.
Artinya gini, kinerjanya secara real.
Sebenarnya bagus, tapi.
Penilaian publik berbeda dengan itu. Bisa jadi.
Tidak ditangkap informasinya. Ya.
Tetapi ada juga yang konsisten.
Kurang baik, publik juga menangkap kurang baik.
Juga ada banyak.
Terutama mungkin yang sering salah di.
Media barangkali ya.
Ya ada juga yang memang PR-nya yang keren.
Kinerjanya secara real.
Tidak terlalu baik.
Sesuatu harus mencapai target.
Tidak perlu import. Realnya import dia.
Di depan mata pula importnya.
Berpihak kepada dia. Oleh karena itu.
Penilaian publik positif.
Dianggap sudah bekerja. Meskipun.
Faktanya nyari produk itu di pasaran.
Para pelaku ekonomi mahal dan para pelakunya.
Yang semestinya lebih baik hidupnya.
Saat ini belum.
Terangkat secara signifikan.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tetaplah bersama kami.
Apa yang disampaikan tadi oleh Bung Abbas soal political PR ya, yang ini kemudian menjadi tools yang penting karena publik kita sebenarnya lebih banyak merasa dan persepsi itu menjadi lebih penting buat publik begitu. Ya, apalagi approval rating itu berdasarkan kinerja umum yang memang secara umum. Makanya kita tanya, apakah ekonomi rumah tangga sekarang lebih baik dibanding tahun lalu? Itu kan persepsi. Kita tidak mengukur berapa jumlah rupiah yang mereka hasilkan.

Jadi tidak bisa ngomong detail soal itu, tidak terlalu tidak etis lah hanya dalam situasi kayak gini. Enggak, tapi prosentase aja, nggak perlu nyebutin namanya. Ya sepertiga saya kira. Sepertiganya Cukup memuaskan atau sangat memuaskan? Sepertiga dari total itu. Iya, Cukup memuaskan. Yang sangat memuaskan kayaknya nggak ada. Nggak ada, Cukup lah. Nggak ada. Cukup Memuaskan. gitu ya. Kemudian di bawahnya? Ya, oke. Oke. Oke itu cukup sepertiga juga? Oke itu Ya lebih lah. Lebih. Oke. Gitu, lebih yang Oke itu tatarannya bisa diterima, tapi kalau misalnya diganti lebih baik begitu atau gimana? Ya bisa diimprove nih orang gitu, masih punya potensial. Tapi ada
Yang jelek banget ya memang ada juga. Yang jelek banget itu berapa? Jelek banget itu artinya?
Performance leadershipnya, komunikasinya nggak baik.
Lalu kemampuan koordinasi dengan yang lain, ini soal kerjasama kan.
Itu menunjukkan bahwa dia sebetulnya belum levelnya untuk dipercaya di posisi menteri. Ada.
Ada beberapa orang yang menurut.
Tidak siap, tidak berkinerja, tidak mampu atau.
Tidak kompeten. Sejak awal memang tidak kompeten.
Iya, tapi kan kita tidak tahu soal seleksinya ini kan banyak.
Pertanyaan saya kemudian, ini dari parpol atau non parpol?
Nggak mau dijawab. Anda.
Nggak usah dijawab ya, daripada nanti panas telinga.
Cepopong, pertanyaan saya selanjutnya.
Komisi Anda adalah komisi yang.
Penting sekali mengawal jalannya revolusi mental.
Nah, sampai sejauh ini pengamatan Cepopong dan teman-teman di Komisi 10.
Bagaimana sih sesungguhnya upaya revolusi mental yang digulirkan oleh pemerintah?
Tentu saja masuk ke ranah menteri-menterinya.
Ya, terus terang aja.
Kalau Cepopong sedang rapat sama menteri-menteri.
Cepopong sering menanyakan.
Seperti apa sih?
Nggak ada yang bisa jawab.
Karena saya pengen tahu.
Yang dimaksud revolusi mental itu apa?
Tidak ada yang bisa jawab.
Mental tidak bisa direvolusikan.
Pembangunan mental itu adalah proses bertahap.
Tidak bisa ujug-ujug.
Apa ada orang ujuk-ujuk jadi pinter?
Nggak ada itu.
Jadi istilahnya saja menurut Cepopong.
Terus terang aja, jujur saja.
Istilahnya sudah tidak tepat atuh.
Apa yang bisa direvolusikan?
Dan memang buktinya tidak ada kok.
Itu adalah proses.
Proses setahap demi setahap.
Tidak bisa amun revolusi negara mah.
Jadi persepsinya saja.
Antara saya dan juga dengan beberapa teman.
Dengan pemerintah geus teu nyambung atuh.
Karena persepsinya sudah berbeda.
Menurut saya tidak ada itu revolusi mental.
Karena saya seorang guru.
Saya tahu bahwa harus ada proses untuk mental.
Perbaikan mental itu, perbaikan moral.
Tidak bisa ujug-ujug gitu.
Nah, so mau tanya apa lagi?
Saya mah blak-blakan aja.
Teman-teman itu yang dimaksud teman-teman satu komisi atau?
Tapi tidak sama semua.
Yang sependapat dengan saya adalah yang latar belakangnya pendidik. Oke.
Kalau revolusi mental itu adalah proses sampai sejauh ini.
Apakah prosesnya ada di jalan yang benar? Ya.
Jalannya sudah cukup benar.
Apalagi di dalam bidang pendidikan.
Bagus itu menteri yang sekarang.
Bukan berarti saya mempengaruhi Jokowi supaya diangkat lagi.
Bukan urusan itu.
Secara objektif menteri sekarang itu adalah orang yang mengerti makna pendidikan.
Jadi ada harapan ke depan.
Tapi tidak bisa direvolusikan.
Mau tanya apa lagi?
Terima kasih Cepopong atas waktunya bersama kami.
Mudah-mudahan revolusi mental berjalan terus dan di jalur yang tepat.
Makin banyak menteri seperti menteri yang Cepopong sampaikan tadi.
Hasil survei ini sampai nggak ke presiden?
Kalau sudah beredar di publik seperti itu, saya kira nyampe lah.
SMRC secara sengaja menyampaikan kepada kantor staff misalnya.
Ini hasil survei kami sebagai atau gimana?
Iya, kita menyampaikan ke publik saja.
Pertanggung jawabannya kita ke publik saja.
Bahwa porsi-porsi dari yang kita laporkan ke publik itu ada yang nyampe ke presiden atau ke menteri-menteri, saya kira bagus.
Tapi saya kira kalau lihat coverage media masa iya nggak nyampe.
Oke, ini misterius nih jawabannya. Dikasih apa enggak?
Tapi gini deh, Bung Abbas.
Kan ini reshuffle sudah jilid kedua.
Dibandingkan hasil reshuffle dengan kabinet mula, itu menunjukkan tren yang lebih baik hasil survei Anda?
Kan waktu kabinet sebelum di reshuffle tahun lalu itu kan mestinya sudah ada survei juga.
Dibandingkan sekarang menjadi lebih baik.
sekarang di posisi enam puluh tujuh
sekian lah ya
Lebih baik.
Itu sosok Jokowi sebagai presiden atau pemerintahan Jokowi?
Approval rating terhadap kinerja Pak Jokowi.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Berarti person dong?
Karena person dalam pengertian yang fungsional sebagai pemimpin pemerintahan.
Itu artinya itu menyangkut tim kerjanya juga di dalamnya.
Nah, di awalnya memang itu tim kerja di pemerintahan itu pada saya kira 6 bulan pertama atau mungkin setahun pertama itu semuanya dalam proses transisi.
Sejumlah kementerian baru dibuat, di merger, sejumlah lembaga diciptakan baru.
Proses penganggaran, proses penyiapan organisasinya di tahun pertama itu ruwet sekali.
Bisa dimengerti kalau saat itu public services, pelayanan pemerintah itu banyak yang terganggu.
Saya kira karena persoalan teknis dan politis.
Misalnya ada sejumlah kementerian yang berantemnya sampai saat ini belum selesai.
Soal lingkup kewenangannya.
Karena soal anggaran, soal penempatan orang, dan soal efek politik ke partai juga.
Kabarnya yang sering berantem itu nggak ada namanya disinggung-singgung mau diganti sebenarnya.
Keramaian masih akan terus berlanjut.
Berapa sih angka idealnya?
Ya, saya kira pernah juga SBY sampai di angka 70-an% di tahun 2009.
Jadi itu sebenarnya benchmark ya?
Jadi kita ikuti trend approval rating itu dari tahun 2004 terus sampai sekarang.
Per 3 bulan atau.
Kita terus laporkan ke publik dan datanya kita akumulasi dari tahun itu sampai saat ini.
Apa saja yang menyebabkan approval rating terhadap presiden naik, terhadap turun?
Jadi faktor-faktornya kita selalu uji setiap saat.
Apa sih faktor yang penting?
Faktor yang penting itu ada.
Yang pertama, sejauh mana publik menilai arah bangsa ini sudah.
Berjalan di jalur yang benar.
Karena ini soal legitimasi pemerintahan.
Kalau tidak dianggap benar, itu berpotensi misalnya menimbulkan pemberontakan, bahkan kudeta, atau bisa diturunkan, seterusnya.
Oleh MPR, punya hak di situ.
Oleh karena itu, itu harus selalu dicek.
Yang kedua, soal tingkat kepuasan publik terhadap kondisi-kondisi umum yang dirasakan dalam kehidupan.
misalnya soal kondisi kebutuhan pokok

Kebutuhan pokok.

Keamanan, penegakan hukum, kondisi politik, rasa aman dari ancaman, dan seterusnya.
Lalu yang ketiga ini soal ekspektasi, harapan publik.
Kita ukur selalu, harapan publik itu bisa membandingkan kehidupan saat ini dibanding kemarin dan ke depan.
Sejauh publik masih merasa optimis, maka di situ ada ruang pemerintah untuk memberikan jawaban langsung terhadap ekspektasi-ekspektasi baru dari publik itu.
Tiga itu biasanya.
Oke, kita lihat apakah harapan publik dalam survei Anda akan dijawab dalam kebijakan reshuffle yang akan dilaksanakan entah kapan.
Anda lebih tahu mungkin.
Terima kasih Bung Abbas atas waktunya.
Baik, terima.